Saudara, sementara itu Partai Golkar tak keberatan jika PDI Perjuangan bergabung dengan koalisi partai pendukung Prabowo Gibran.
Wakil Ketua Umum Partai Golkar Ahmad Doli Kurnia tak keberatan jika PDI Perjuangan bergabung dalam koalisi pendukung Prabowo Gibran selama memiliki visi yang sama.
Doli bilang komunikasi politik dengan semua parpol saat ini masih terjaga dengan baik.
PDI. Dan bagaimana pula jika PDI yang masuk ke dalam koalisi dan PDI kan sebagai pemenang pileg nih Mas. Nah, Golkar kan di nomor 2-nya itu ngerasa gimana nggak sih Mas? Nggak ada masalah.
Masalah, kan kepentingan kita adalah kepentingan bangsa dan negara, itu yang paling utama.
Jadi kalau dianggap semua partai politik sama pandangannya dengan Pak Prabowo bahwa Indonesia ke depan 5 tahun ini membutuhkan.
Soliditas yang kuat dengan parlemen menjadi satu kebersamaan di dalam kerjasama politik baik di parlemen dan di pemerintahan.
Saya kira untuk kepentingan bangsa negara Golkar tidak keberatan.